Suasana haru terlihat saat Sunardi, nelayan asal Bintan, Kepulauan Riau,
Dipeluk istri dan kedua anaknya di rumahnya di Kampung Sukamaju Keke, Kabupaten Bintan, Kamis sore.
Keluarga bersyukur karena sang ayah bisa selamat saat hilang mencari ikan di laut.
Sebelumnya, pada 23 Januari lalu, Sunardi pergi melaut.
Namun saat itu kapalnya tenggelam akibat diterjang cuaca ekstrim.
Selama terapung-apung di laut, ia bertahan di atas box tempat ikan dengan makan gula, bawang, dan mie instan.
Pada Senin 30 Januari lalu, ia diselamatkan kapal MT Gria Cirebon.
Yang sedang melintasi perairan Lingga, Kepulauan Riau, tujuan Tanjung Priok, Jakarta.
Sang istri berharap Sunardi tak pergi melaut lagi setelah mengalami kecelakaan.
Polisi juga mengimbau kepada nelayan agar jangan melaut sendirian dan melihat kondisi cuaca.
Tim Liputan, CNN.